Kerajaan Besar Japura akan selalu menemani.
Ha ha ha ha ha ha ha. Teman.
Tidak sudi menjadi teman dengan.
Suka atau tidak, kamu harus ikut dengan.
Faham?
Buat apa?
Mahesa, kamu tidak tahu aku ditugaskan untuk mencuri.
aku adalah maharaja baginda prabu amuk marukul maesha
Kerajaan Pajajaran.
Akan semakin
Lemah, Mahesa.
Aku suka rencana itu. Baik, aku akan.
Pajajaran. Baiklah.
Berangkat.
Pajajaran sekarang.
Juga. Mari. Tunggu. Apa?
Lagi, Mahesa? Aku yang di depan, kau yang di belakang. Ayo kita jalan. Mahesa, dasar.
Kamu tidak.
Punya sopan santun.
Prabu Amuk Marugul.
Duluan. Dasar.
Bocah Gemblung. Kamu pikir kamu bisa mengalahkanku, Mahesa?
Baiklah. Alhamdulillahirabbil.
Amin. Akhirnya aku kembali ke Pajajaran.
Nyimas Ratu.
Marilah segera kita menemui Gusti Prabu.
Aku memasuki gerbang ini sebagai rakyat biasa.
Sekarang aku memasukinya.
Sebagai Raden Walang Sungsang.
Mengapa banyak sekali pemuda yang masuk dalam istana?
Apa Kisanak tidak tahu?
Hari ini ada pendaftaran prajurit.
Semua pemuda Pajajaran boleh ikut.
Apa Kisanak tidak mau ikut?
Inilah salah satu cara untuk masuk ke istana.
Sedang dirundung masalah besar.
Belum tentang Uwa Amuk Marugul.
Yang hendak mencelakai Rai.
Bicarakan ini nanti dengan ayah.
Terimalah hormatku, Gusti Prabu.
Bangkitlah kalian semua.
Lanjutkan latihan kalian dengan tekun.
Tanggung jawab keamanan Pajajaran.
Berada di tangan kalian.
Sandika Gusti Prabu.
Aku sangat rindu padamu.
Putraku Walang Sungsang masih hidup.
Yang kita kuburkan tempoh hari.
Mohon ampun, Gusti Prabu.
Dia adalah orang lain.
Yang wajahnya ditukar dengan wajah Raden Walangsungsang.
Benar, Ayahanda Prabu.
Wajah Raka Walangsungsang.
Telah ditukar dengan wajah orang lain, Ayahanda.
Benar, Gusti Prabu.
Yang sudah mengubah wajah Raden Walang Sungsang.
Jika benar demikian.
Sekarang di mana putraku Walang Sungsang?
Di mana putraku?